Gelaran Piala Dunia 2018 banyak menampilkan sejumlah pemain bintang yang memiliki harga fantastis.
Lalu siapa saja tim dengan nilai skuad termahal di Piala Dunia 2018 kali ini?
Berikut informasinya untuk Anda.
Tim nasional Prancis menjadi tim dengan nilai skuad termahal di Piala Dunia 2018.
Berdasarkan data dari Transfermarkt,
Tim asuhan Didier Deschamps itu memiliki total nilai mencapai 972,45 juta pounds atau mencapai 18 triliun rupiah.
Dalam skuad Les Bleus, pemain Paris Saint-Germain Kylian Mbappe menjadi pemain dengan nilai termahal di angka 108 juta pounds.
Tim dengan nilai skuad termahal kedua menjadi milik La Furia Roja Spanyol.
Juara dunia 2010 itu memiliki nilai skuad mencapai 930 juta pounds atau sekitar 17,3 triliun rupiah.
Menjadi pemain termahal dari skuad Spanyol.
Sementara itu, juara 5 kali Piala Dunia Brasil menempati peringkat ketiga tim dengan nilai skuad termahal.
Total nilai skuad tim Samba dari 23 pemain mencapai 882,9 juta pounds atau sekitar 16 triliun rupiah.
Pemain Brasil dengan nilai tertinggi menjadi milik Neymar Junior.
Pemain yang menyandang status pemain termahal saat diboyong PSG dari Barcelona itu.
Kini memiliki nilai mencapai 160 juta pounds atau sekitar 3 triliun rupiah.
Untuk.
Posisi keempat terdapat skuadron Panzer Jerman.
Juara bertahan itu menurut Transfermarkt memiliki skuad dengan nilai mencapai 794,7 juta pounds atau sekitar 14,7 triliun rupiah.
Gelandang Real Madrid Toni Kroos menjadi pemain Jerman yang memiliki nilai termahal dengan 72 juta pounds atau 1,3 triliun rupiah.
Dan untuk tempat kelima terdapat tim Tiga Singa Inggris.